75 tahun dari Indonesia Amerika yang jatuh tahun ini. Jadi saya lebih hanya mensinkronisasi saja karena memang ada acara-acara yang akan dilaksanakan pada bulan Agustus tahun ini.
Itu saya acara ini di Capitol Hill segala macam, karena kemarin 2 hari yang lalu saya bicara.
Dari pihak kedubes sana juga menghubungi saya, dan ini juga ada acara selanjutnya dengan yang kita sepakati.
Yang namanya CSP atau Comprehensive Strategic Partnership yang tahun lalu, akhir tahun lalu itu disepakati oleh Presiden Biden.
Juga oleh Pak Jokowi dan ini juga diinginkan kelanjutannya.
Jadi saya menyampaikan kepada Pak Pratik mengenai hal itu, sehingga bisa ada kesinambungannya.
Dan perayaan 75 tahun yang jatuhnya di bulan Agustus. Nah, itu saya laporan ke beliau. Itu aja.
Kenapa? Nggak ngomong transisi. Enggak sama
Soal kabinet juga enggak, Pak? Enggak, sama sekali enggak.
Pak, soal posisi yang Presiden Jokowi akan di dalam kabinet mendatang itu gimana jadinya? Terima kasih, Mas.
Mohon maaf, saya ngelaporin itu aja kok ya.
Kompas TV, independen, terpercaya.